Sinterklas biasanya naik kereta rusa dan membawa hadiah buat anak-anak saat Natal.
Namun, berbeda dengan Sinterklas di Pantai Kuta Bali.
Tokoh Natal ini naik papan selancar dan juga menjadi guru surfing bagi anak-anak.
Suasana berbeda terlihat di Pantai Kuta, Bali, Selasa kemarin.
Wisatawan domestik maupun mancanegara yang tengah memadati pantai ini.
dikejutkan dengan kehadiran Sinterklas.
Berbeda dengan di Eropa, Sinterklas di Pantai Kuta ini tidak naik kereta yang ditarik rusa.
Melainkan berdiri di atas papan surfing.
Tidak hanya itu, hadiah yang diberikan Sinterklas pun berbeda dari biasanya.
Kali ini hadiahnya berupa pengetahuan dan pelatihan teknik selancar yang baik.
Kepada anak-anak panti asuhan.
Kita belajar surfing di memperingati hari Natal.
Yang nanti jatuh tanggal 25.
Hari ini kita surfing pakai custom kayak gini nih. Santa Claus.
Surfing pakai kostum ini sangat berat, apalagi panas lagi terus kena air laut.
Jadi surfing gerak juga susah.
Kalau yang ikut latihan tadi berapa siswanya?
Kalau yang santannya?
Katanya ada tiga orang.
Hadiah spesial itu pun disambut anak-anak dengan gembira.
Seru lah pokoknya.
Ini hanya pelatihnya pakai baju Santa.
Biasanya pakai baju Santa apa enggak?
Nggak bisa.
Berarti ini tadi memang spesial ya?
Hari Natal.
Selain dalam rangka menyambut Hari Raya Natal,
Acara ini sekaligus juga untuk memperkenalkan olahraga selancar kepada anak-anak.
Nandang Risade Astika, Kuta Bali.